Sebuah kendaraan jenis SUV terbakar di bahu jalan tol Jagorawi,
Menuju puncak kilometer 45 Kecamatan Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu sore.
Kobaran api merambat cepat hingga menghanguskan seluruh badan kendaraan.
Dua unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Sementara dari hasil pemeriksaan petugas,
Diduga pemicu kebakaran karena terjadi korsleting pada bagian kabel mesin.
Beruntung penumpang selamat setelah berhasil keluar dari kendaraan.
Dari PRJ polisi dari jalan tol mengenai adanya info kebakaran, dan setelah kita
Telusuri bahwa ditemukan ada satu unit mobil yang terbakar dan pemiliknya atas nama.
Ibu Yanti yang berasal dari Cibinong, dan mobil tersebut berjenis Grand Livina dan juga penyebabnya dari korsleting listrik, Pak. Mobil dibawa ke
Beginilah video rekaman milik warga yang merekam saat puluhan pengemudi ojek online.
Bersama warga yang melintas di Underpass Senen, Jakarta Pusat.
Berupaya memadamkan api yang membakar sebuah sepeda motor jenis metik.
Di Jalan Letjen Suprapto, Senen, Jakarta Pusat pada Rabu petang.
Peristiwa bermula saat Herman, seorang teknisi.
Melihat sepeda motor yang dikendarai seorang ibu mogok.
Naas, saat ingin membantu, motor miliknya malah mengeluarkan api.
Dan membakar sepeda motor miliknya.
Pelan. Di depan saya lihat ada pibu, motornya mogok. Iya.
Nah, saya mau bantu.
Pas saya berhenti, udah tahu motor saya meleduk.
Pas di bawah dashboard ngeluarin api.
Kecil karena saya nggak ada air.
Pakai jaket, masih gede.
Akhirnya ngerembet lah ke semua bodi, kebakar semua.
Sementara dari Medan, Sumatera Utara,
Seorang warga merekam detik-detik si jago merah melalap habis mobil minibus.
Di Jalan Jamin Ginting, Medan, Sumatera Utara pada Rabu malam.
Mobil yang diketahui usai mengisi BBM di SPBU Jamin Ginting ini.
Bahkan sempat terdengar beberapa kali suara ledakan dari mobil ini.
Jadi katanya ada dia keluar dari pom bensin, kan gitu.
Ngisi minyak mungkin, kan gitu kan.
Nah, tiba-tiba di tengah jalan bakar mobilnya.
Kita nggak tahu itu entah apa, gimana, apa kejadiannya kita nggak tahu.
Nah, jadi dihubungi masyarakat kita, makanya kita amankanlah jalur dulu.
Nah, dihubungi damkar dan damkar datang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Hingga berita ini ditayangkan, pihak Polsek Medan.
Tuntungan masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Tim Liputan, CNN Indonesia.